Tim Reskrim Polsek Kampung Makassar, Jakarta Timur menangkap pria berinisial AH dan SM di indekos di kawasan Kramat Sentiong, Senen, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
AH dan SM, mantan satpam ini dilaporkan mencuri aset perusahaan tempatnya bekerja senilai 2 miliar rupiah.
Dari keterangan Kapolsek Makassar, Jakarta Timur, Kompol Zaini Abdillah Zainuri pada Senin 20 Juni,
Pelaku beraksi pada siang hari dengan menyewa mobil bak terbuka dan dengan modus mengaku perusahaannya akan pindah kantor.
Kepada polisi, para tersangka berkilah nekat mencuri karena kesal gaji mereka belum dibayarkan.
Saat ini polisi masih memburu satu pelaku lain yang diduga sebagai otak pencurian.
Untuk barang buktinya sendiri, di sini ada AC, juga ada beberapa brankas ya, ada beberapa brankas.

Yang sampai saat ini masih kita cari karena mereka menjual melalui Facebook.
Warga menghakimi pria berinisial Ika setelah diteriaki maling oleh korbannya saat hendak membawa kabur sepeda motor pada Sabtu 18 Juni.
Polisi sektor Cipeundeuy Subang yang tiba di lokasi sempat kewalahan mengevakuasi pelaku dari kepungan warga.
Dari keterangan Kapolsek Cipeundeuy, Kompol Kasidi pada Senin 20 Juni, pelaku diketahui teman dari korban.
Ketika kejadian, pelaku berusaha.
Membawa kabur sepeda motor milik temannya, namun temannya meneriaki pelaku hingga pelaku ditangkap warga.
Dengan masyarakat berkerumun, akhirnya mungkin dia kena bom mentah sekali, dua kali lah.
Akhirnya diamankan oleh Babin saya, termasuk dari Kanit Lantas juga langsung datang ke TKP, langsung diamankan ke Polsek Cipeundeuy.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku kini harus mendekam di ruang tahanan Polsek Cipeundeuy.
Tim Liputan CNN Indonesia.